Bukan hujan air atau hujan es.
Kali ini warga desa Pakumbulan, Kecamatan Buaran, Kabupaten Pekalongan
Dihebohkan dengan hujan uang.
Ratusan warga, pria wanita, tua hingga yang muda saling dorong.
Demi mendapatkan lembaran uang Rp50.000 hingga Rp100.000 yang bertaburan.
Jangankan jaga jarak, warga yang saling berebut uang juga banyak yang tak menggunakan masker.
Peristiwa ini terjadi pada Minggu pagi dan videonya viral di media sosial.
Bukan fenomena alam, hujan uang ini merupakan sebuah tradisi warga Pekalongan.
Yang disebut udik-udikan.
Biasa digelar saat akan membangun rumah atau saat syukuran kelahiran anak.
Namun biasanya udik-udikan dilakukan dengan uang logam.
Dan sejak pandemi corona, tradisi udik-udikan juga dilarang.
Karena beresiko menimbulkan kerumunan masyarakat.
Acara tradisi udik-udikan ini digelar oleh keluarga Hairul Huda.
Perwakilan keluarga pun meminta.
Minta maaf karena telah membuat kerumunan di tengah pandemi.
Saya mewakili pihak keluarga meminta maaf kepada masyarakat, pemerintah dan lainnya.
Terkait acara udi-udian yang viral kemarin.
Apalagi acara tersebut dilaksanakan pada masa PPKM.
Terkait peristiwa ini, Kapolsek Buaran Ibtu Safrowi saat dihubungi melalui panggilan telepon
Ia tidak tahu ada gelaran udik-udikan dan akan segera melakukan pengecekan ke lokasi.
Terkait terjadinya pelanggaran protokol kesehatan.
Roby Bernardi, Pekalongan, Jawa Tengah.